Indonesia memegang keketuaan ASEAN tahun 2020.
Di usianya ke-56 tahun ini Asea menghadapi berbagai tantangan.
Baik dari dalam maupun luar kawasan.
Dalam pidato pembukaan KTT ke-42 ASEAN.
Rabu pagi Presiden Joko Widodo menyerukan agar ASEAN harus bersatu.
Kami akan bahas malam hari ini bersama Ketua Pusat Studi ASEAN,
Selamat malam Pak Dugis, apa kabar?
Selamat malam Mbak Tiffany, kabar baik, terima kasih CNN.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami malam hari ini, Pak Dugis.
Sesuai dengan headline kita malam hari ini, menjaga ASEAN tetap relevan.
Kita tahu bahwa masing-masing negara memiliki interest.
Kemudian masing-masing memiliki kepentingan yang tidak sama.
Apa kemudian isu strategis dan juga kebijakan publik
Yang perlu di highlight dalam KTT ASEAN kali ini?
Baik, Mbak Tiffany, saya kira kalau kita mendengar
Pidato Presiden Jokowi sudah cukup clear ya.
Begitu banyak isu yang saya kira bisa kita anggap sebagai isu strategis.
Tetapi saya ingin meng-highlight satu isu besar yang on top of everything.
Yaitu menghadapi atau mengatasi situasi perekonomian pasca pandemi.
Tentu di bawahnya tadi Presiden Jokowi sudah mengatakan.
Soal ketahanan pangan, ketahanan kesehatan.
Dan ini menjadi penting karena kalau kita lihat secara panjang.
Sejarah panjang ASEAN, ASEAN memang lahir dari sebuah situasi konflik global.
Lalu ketidakteraturan atau ketidakstabilan dan permusuhan di kawasan.
Dan oleh karena itu kuncinya kemudian menjadi persatuan ya.
Dan kalau kita lihat sejarah panjang ASEAN.
Sejak awal saya mengatakan ASEAN itu menjadi.
Sebuah instrumen yang sekaligus bekerja sebagai collective means.
Untuk mengatasi berbagai persoalan.
Kolektif forum untuk membicarakan berbagai persoalan yang dianggap penting.
Dan sekaligus support system.
Karena itu require-nya memang diperlukan sebuah ASEAN yang solid.
ASEAN yang bersatu sebagai syarat untuk mengatasi berbagai persoalan.
Saya katakan tadi.
Recovery from pandemi situation, terutama di sektor ekonomi itu adalah.
Saya kira isu strategis.
Yang tentu saja kalau kita lihat diwarnai oleh berbagai persoalan persaingan global.
Yang melibatkan berbagai negara besar.
Termasuk juga kemudian kecenderungan untuk terbawanya negara-negara ASEAN.
Saya kira itu menjadi penting.
Mengapa kemudian kata kuncinya itu ya memang bersatu.
Jadi memperkuat kembali ASEAN.
Sebagai sebuah support system yang solid.
Begitu, Mbak Tiffany.
Ini menyambung ke pertanyaan saya berikut ya Pak Dugis.
Artinya optimisme itu ada bahwa KTT ASEAN ini tetap relevan.
Sesuai dengan headline kita, menjaga ASEAN tetap relevan.
Bagaimana menjaga ASEAN tetap relevan?
Tidak hanya KTT atau perhelatan yang sekedar seremonial.
Tapi kemudian juga bisa menyambungkan, menyatukan persepsi.

Mencari solusi permasalahan yang ada di kawasan regional ini, Pak Dugis?
Ya, betul. Saya kira ini memang semacam PR panjang ASEAN.
Bahkan sejak berdiri ya.
Membuat institusi ini tetap relevan dari setiap waktu ke setiap waktu berikutnya.
Karena itu tadi saya katakan sejak.
Sejak awal, tiga hal yang saya sebutkan tadi oleh para pendiri ASEAN.
Support system itu menjadi sebuah satu kesatuan.
Nah, relevansi ASEAN kemudian bisa diukur dari.
Seberapa kuat menyelesaikan persoalan persoalan real.
Yang dihadapi dalam suatu waktu tertentu.
Seperti saya katakan tadi, tentu recovery dari situasi.
Recovery ekonomi maksud saya dari situasi pasca pandemi itu tentu tetap menjadi prioritas.
Tetapi di samping itu syarat yang selalu dari awal untuk kemudian relevansi itu tetap bisa menjadi sesuatu yang sifat real.
Itu adalah stabilitas kawasan.
Nah, karena itu saya kira PR besar yang juga berjalan sekarang ini.
Dan itu menjadi challenge terbesar keketuaan Indonesia adalah menghadirkan atau tetap menghadirkan ASEAN sebagai sebuah support system yang solid.
Menghadirkan atau menciptakan.
Menciptakan kawasan yang stabil.
Sehingga lahir persepsi persepsi yang sama di antara negara anggota ASEAN terhadap situasi situasi politik yang berkembang.
Termasuk misalnya menghadapi katakanlah rivalitas kekuatan kekuatan global.
China di satu sisi, Amerika Serikat di satu sisi yang lain.
Kemudian tentu saja PR besar lainnya adalah.
Mengatasi persoalan persoalan yang terkait dengan situasi di Myanmar saat ini yang tentu saja bisa membuat atau bisa menjadi hambatan jangka panjang bagi ASEAN.
Begitu Mbak Tiffany.
Baik, support system itu kemudian yang bisa menjaga kestabilan yang ada di kawasan ASEAN atau di regional ASEAN itu sendiri.
Tidak hanya berbicara mengenai bagaimana pertumbuhan ekonomi, tapi juga mengatasi isu kemanusiaan.
Tadi sudah disentil sedikit oleh Pak Dugis bahwa.
Yang juga menjadi concern di KTT ASEAN kali ini adalah krisis yang terjadi di Myanmar.
Kita tahu bahwa tidak ada perwakilan Myanmar dalam KTT ASEAN kali ini dan itu menjadi pertanyaan apakah kemudian para peserta di ASEAN ini bisa memberikan atau berkontribusi.
Apa yang harus diselesaikan mengatasi krisis yang terjadi di Myanmar?
Strategi diplomasi diam-diam yang ternyata nyatanya selama ini tidak berjalan maksimal.
Kemudian apa yang bisa dilakukan konkret oleh Indonesia terhadap permasalahan ini, penyelesaian permasalahan ini?
Ya, saya kira begini.
Banyak, saya kira banyak pihak yang ya termasuk kita tentu saja mengharapkan persoalan yang di Myanmar segera teratasi dengan cepat.
Tetapi perlu juga kita lihat sejarah panjang 56 tahun umur ASEAN ini.
Ketika berhadapan dengan persoalan persoalan yang sifatnya politik ya.
Itu memang memerlukan jalan yang kadang jauh lebih panjang dari misalnya persoalan persoalan di sektor ekonomi dan sektor sektor sosial budaya.
Saya kira yang penting dalam kaitan dengan situasi di Myanmar, kita sudah, atau ASEAN maksud saya dalam konteks ini.
Sudah mengambil jalan ya untuk kemudian di satu sisi.
Dia sudah punya peta jalan untuk menunjukkan wakil dan apa yang kemudian harus diikuti oleh katakanlah pihak-pihak yang bertikai di Myanmar.
Tetapi di samping itu jangan juga kita mengenyampingkan pentingnya seperti yang sudah dikatakan Mbak Tiffany tadi.
Apa namanya, diplomasi diam-diam atau menggunakan berbagai track yang memungkinkan penyelesaian persoalan di Myanmar.
Saya kira ini taruhannya memang besar.
Karena di satu sisi kita tetap menginginkan ASEAN ini menjadi epicentrum begitu ya, atau ASEAN Matters terutama.
Solid dia menjadi sebuah support system itu harus menjadi taruhan besar kita.
Karena itu saya kira ya kesabaran yang kemudian memang menjadi ujian tersendiri bagi ASEAN.
Tetapi langkah dua kali KTT ini ketidakhadiran perwakilan dari Myanmar.
Saya kira sudah menunjukkan.
Langkah maju dari sikap ASEAN yang kemudian mengatakan dengan kata lain sebetulnya.
Tidak happy dengan situasi yang terjadi di Myanmar.
Kita berharap kemudian langkah langkah lain bisa terlihat dari selesai atau ketika selesainya KTT yang ada ini.
Dan di titik itulah saya kira keandalan diplomasi Indonesia untuk menyelesaikan berbagai persoalan.
Itu kemudian diharapkan kembali untuk hadir.
Saya kira kita punya pengalaman untuk mengatasi konflik ke Kamboja tahun 80-an, 90-an.
Ini saya kira kemudian menjadi tantangan baru bagi Indonesia untuk mengatasi persoalan yang ada di Myanmar. Oke, standing positionnya artinya jelas ya.
Standing posisinya artinya jelas ya Pak Dugis ya, bagaimana para peserta ini berhadapan dalam apa yang terjadi di Myanmar.
Pak Dugis.
Bagaimana kemudian kita, Indonesia dalam KTT ASEAN kali ini tidak hanya hadir sebagai tuan rumah,
Tetapi juga Indonesia bisa memanfaatkan posisinya untuk mendorong kerjasama regional di wilayah ASEAN.
Sekaligus untuk memperkuat lagi posisinya.
Begini, saya kira kan kita selama ini sejak 2015 ketika ASEAN Community dicanangkan itu kan sudah ada tiga pilar yang ada di dalam ASEAN.
Pilar satu ASEAN Security Political Community, yang kedua ASEAN Economic Community, dan yang ketiga yang Social Cultural.
Yang penting menurut saya adalah kita bisa melihat karakter dari masing-masing pilar.
Saya berharap tentu saja terutama di pilar kedua dan pilar ketiga itu akan lebih banyak muncul kerjasama kerjasama yang bersifat konkret.
Karena at the end of the day, ketika mengatakan kita

Saya lebih melihatnya bagaimana kemudian masyarakat bisa merasakan secara langsung.
Dan dalam kaitan dengan itu saya kira kalau pilar pertama biarkan itu menjadi katakanlah urusannya para elit di Jakarta dan di masing-masing ibu kota.
Tetapi untuk pilar kedua di ekonomi dan pilar ketiga di sosial budaya, saya kira perlu kita melibatkan atau perlu kita atau kita berharap.
Banyak apa namanya.
Dikenyami oleh masyarakat di pilar kedua dan pilar.
Ketiga. Dan itu menjadi PR besar saya kira.

Tidak hanya sekedar seremoni, tetapi jelas kemudian menghadirkan keuntungan keuntungan yang bersifat.

dan setelah kita kokok
Tidak hanya indah di luar tapi juga solid di dalam.
Itu yang paling penting.
Terima kasih Pak Vincentio M. Adugis, Ketua Pusat Studi ASEAN.
FISIP Universitas Airlangga sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Pak Dugi, selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam, terima kasih, sehat selalu juga.